Akan suaminya hingga saat ini masih terus didalami kepolisian. Penyidik Unit PPA Polres Jakarta Selatan Senin siang melakukan olah TKP yang berjalan tertutup untuk media di kediaman pasangan Leslar di Jalan Gaharu 3.
Cilandak, Jakarta Selatan.
Usai olah TKP, penyidik membawa beberapa bukti terkait kasus KDRT.
Yang dilakukan Rizky Billar kepada Lesti sebagai bahan penyelidikan.
Hingga saat ini, penyidik telah memintai keterangan tiga orang saksi.
Termasuk saksi korban.
Sementara Rizky Billar akan diperiksa penyidik sebagai terlapor pada 8 Oktober mendatang.
Kalau saksi kita sudah melakukan.
Saksi selain dari korban sendiri.
Ya, jadi untuk kewajiban kita adalah olah TKP.
Lesti Kejora melaporkan suaminya Rizky Billar atas dugaan KDRT.
Ke Polres Metro Jakarta Selatan pada Rabu malam 28 September lalu.
Dugaan penganiayaan yang dilakukan Rizky terhadap Lesti.
Berawal adanya perselingkuhan.
Rizky disebut ketahuan berselingkuh.
Udah mapping.
Sejumlah orang yang tergabung dalam Sahabat Polisi.
Mendatangi Polres Metro Jakarta Selatan Senin sore.
Untuk membuat laporan terkait video prank KDRT yang dibuat Baim Wong beserta istrinya.
Di Polsek Kebayoran Lama, Jakarta Selatan beberapa waktu lalu.
Menurut Kasubag Humas Polres Jakarta Selatan,
Setelah laporan ini,
Polisi akan mengumpulkan bukti-bukti dan memintai keterangan saksi-saksi.
Senin siang, pasangan
Artis Baim Wong dan Paula Verhoeven mendatangi kantor kepolisian.
Sektor Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Kedatangannya tersebut dilakukan guna melakukan permintaan maaf secara
Resmi kepada.
Kepolisian Polsek Kebayoran Lama atas konten prank laporan KD.
KDRT yang dibuatnya.
Beberapa waktu lalu. Meski telah mengakui kesalahannya, Baim menyatakan
Mengatakan konten tersebut dibuat hanya untuk tujuan.

Introspeksi diri karena memang nggak boleh.
Hari ini.

atas kentent prank laporan kdrt

meski telah mengakui kesalahannya

Lili ya, tolong tegur saya terus kalau misalkan saya salah.
Atas perbuatannya tersebut,
Kepolisian Sektor Kebayoran Lama telah melimpahkan kasus ke Polres Jakarta Selatan.
Rencananya, perkara konten prank laporan ini akan tetap diproses untuk membuat jera.
Seperti diberitakan sebelumnya.
Paulo Verhoeven telah membuat laporan ke Polsek Kebayoran Lama.
Atas kasus kekerasan dalam rumah tangga atau KDRT.
Tidak lama kemudian,
Baim Wong tiba dan menyatakan pembuatan laporan tersebut.
Hanya berpura-pura dengan tujuan konten.
Tim Liputan CNN Indonesia.